Kamu itu apa sih kok GR banget?
Orang aku pengen bikin minum kok.
Tapi suara kamu oke juga ya.
Aku udah lancang banget.
Kamu percayakan sama aku?
Tapi sekarang ada masalah yang lain lagi, Al.
Uang desainnya udah diterima sama Mita.
Mita udah lancang banget datang ke Pak Ferry.
Dan dia ngejual semua desainnya itu.
Dan Pak Ferry beli putus.
Jadi aku nggak bisa.
Ya, kenapa uang itu nggak kamu suruh balikin aja?
Kamu belum sign kontrak.
Uangnya udah dipakai sama Mita.
Uang sebanyak itu buat apaan, Mil?
Aku juga nggak tahu deh, Al.
Si Mita itu udah malu-maluin aku.
Mil, kamu tenang aja ya.
Pokoknya aku pasti bantu kamu.
Apa deh, Al.
Aku tinggal balikin aja uangnya, semua beres kan.
Ya, kamu tenang aja ya, Mil.
Pokoknya aku akan selalu membantu kamu.
Semakin minus aja tuh perempuan.
Dan gue bisa jadi pahlawan.
Ya.
Mita kenapa lagi, Kak?
Kamu itu udah gak perlu repot-repot nanyain si Mita ya.
Atau ngurusin Sinta.
Karena sebentar lagi.
Dia akan ditendang keluar dari rumah ini Pak Prayoga.
Aku ingetin sama kakak.
Kalau sampai berani kakak nyelakain dia.
Aku nggak akan pernah tinggalin kamu.
walaupun aku harus ribut sama kakak itu sendiri
Ini foto-fotonya kalau mau lihat wajahnya Julie lebih jelas.
Nih cewek emang udah cakep dari lahir sih.
Hati ibu rasanya seperti diiris-iris setiap kali ibu lihat foto-foto itu.
Memang sejak kecil.
Juli kami yang mengurus.
Dari dulu memang dia anak yang istimewa.
Dan anaknya berani sekali.
Pertengkaran terakhir Bapak dengan Juli.
Rasanya nyesel sekali, Dik.
Seandainya waktu bisa diputar ulang.
Bapak nggak akan mengulangi kesalahan yang sama.
Kok gue kebayang terus sih mukanya?
Sarapan di sini aja sekalian ya.
Ibu masakin nasi goreng sebentar.
Nggak usah, Bu.
Saya langsung jalan aja.
Loh, mau ke mana?
Setelah melihat foto album ini,
Saya sangat tahu kok kesedihan ibu sama bapak itu sangat mendalam.
Maka dari itu,
Saya nggak bisa tinggal diam aja.
Saya harus lebih keras mencari Juli.
Pokoknya ibu sama bapak tenang aja.
Kalau gitu saya pergi dulu ya.
Ntar kalau ada perkembangan pasti saya kasih tahu.
Terima kasih, Nandika.
Waalaikumsalam.
Tumben kamu pagi-pagi ke sini, ada apa?
Kamu ada masalah lagi?
Aku udah gak tahu harus ke mana lagi.

aku lagi penasaran
aku lagi butuh duit
Duit.
Kamu butuhnya berapa, Mit?
Siapa tahu aku bisa bantu.
Lumayan besar sih, No.

uang sebanyak itu untuk apa

Gak apa-apa kok kalau kamu nggak mau terus terang sama aku.
Yang jelas kalau kamu bisa minjem uang itu,
Pasti suatu saat aku ganti kok, Nu.
Aku percaya kok sama kamu.
Ya udah, sekarang kita ke bank ya.
Makasih ya, Nuk, makasih.
Mudah-mudahan Tuhan ngasih aku umur panjang supaya bisa balas semua kebaikan kamu ke aku selama ini.
Kalau Tuhan kasih kamu umur panjang, aku justru ingin selalu bersama kamu, Mit.
Persediaan uang udah semakin habis.
Apa gue ngomong jujur aja ya sama bokap?
Kalau gue tuh nggak mungkin kerja sama orang seperti Ferry.
Dan gue harus minta uang dia.
Biar aja bokap anggap ini sebagai utang gue ke dia.
Terus nanti gue balikinnya dengan cara kerja di Fashionista.
Tapi itu kan sama aja ngejilat ludah sendiri ya.
Udah keluar masa minta balik lagi?
Aku udah.
Mau ngomong sama kamu.
Lagi ya. Dan kalau bisa kamu jangan nunjukin diri kamu di depan aku. Udah.

Aku nggak ada waktu untuk ngedengerin ocehan kamu yang nggak penting itu, Mit. Ini penting banget, Mil.
Shh, diam ya, nggak boleh nangis ya, Nak ya.
Bentar ya, bentar ya. Sabar sayang, bentar ya, jangan nangis ya.
Bikinin susunya nggak boleh nangis, pintar anak mama.
Cicak, cicak di.
Rayap, datang seekor nyamuk.
Ngapain kamu di sini?
Kamu itu apa sih kok GR banget?
Orang aku pengen bikin minum kok.
Tapi suara kamu oke juga ya.
Nak, bentar.

Mit, sini biar aku bantu aja deh.
Kayaknya kamu keribetan.
Iya, nak. Lu pintar anak mama.
Kamu gak mau maafin aku ya?
Nggak perlu dibesar-besarin lah, Mil.
Aku udah biasa kok diperlakukan dengan gak baik.
Ya bukan kayak gitu juga, Mit.
Aku tahu aku yang salah.
Dan aku tahu.
Ya seharusnya aku nggak ngomong kayak gitu sama kamu.
Kalau ada apa pun yang bisa aku lakukan.
Untuk menebus kesalahan aku.
Pasti aku lakukan kok.
Kalau dalam 1 jam lo belum ngasih duitnya ke gua,
Beneran kamu mau nebus rasa salah kamu?
Kebetulan hari ini aku tuh lagi gak enak badan.
Dan aku bakal seneng banget kalau aku bisa nitip Vino sama kamu.
Itu ya nggak apa-apa dong.
Aku malah seneng banget, Mit.
Vino itu kan ponakan aku juga.
Jadi ya sekali-sekali main sama dia nggak apa-apa kan.
Yaudah, makasih ya, Mil.

ya udah makasih ya mil
Rewel, Om nggak bisa nyanyi.

pokoknya kamu gak boleh rewel ya

kamu yang antung ya sayang
Bibi lo. Iya. Bukan gitu.
Tau gak lo? Lu tuh lagi beruntung.
Karena gue lagi banyak urusan.
Pokoknya ntar lu gue telepon lagi.
Dan lo harus standby 24 jam.
Ingat lo ya.
Sampai kapan aku diteror terus kayak gini?